Beralih ke informasi lainnya, BMKG memprediksi kecepatan angin pada sesi pertama balapan F1 Powerboat Lake Toba 2023 pada hari ini masih akan tinggi.
Para pebalap maupun atlet yang akan bertanding agar lebih berhati-hati.
Prediksi arah angin masih dari timur laut menuju barat daya dengan kecepatan 6 hingga 8 knot ya, mulai siang hingga sore.
Dan di sore hari kecepatan angin akan cenderung meningkat.
Ini mungkin menjadi kewaspadaan bersama untuk kesuksesan dari race nanti siang dan sore.
Para pembalap atau atlet yang berlomba ini yang datang ke kami, yang memang mereka lebih nyaman kalau tidak ada gelombang.
Gelombang pun setidaknya maksimal 30 cm atau 1 feet.
Itu yang menjadi kenyamanan mereka di dalam.
Beraktivitas dalam pembangunan.